Kalisari Situbondo, Jawa Timur digegerkan dengan penemuan dua korban tewas.
Kedua korban ditemukan di dalam rumahnya dengan luka senjata tajam.
Kakek berusia 61 tahun dan cucunya 5 tahun ditemukan tewas di rumah di Dusun Kaliurang, Desa Kalisari, Situbondo.
Polisi menangkap pelaku bernama Sunaryoto dan diduga memiliki gangguan jiwa.
Dari rumah korban, polisi menyita barang bukti sebilah pedang dan juga pakaian. Keren mah.
Polisi memburu tiga pelaku yang ditetapkan sebagai buron kasus pembunuhan Vina dan Eki 8 tahun silam.
Seluruh kasus ini ditangani Polda Jawa Barat.
Kapolres Cirebon Kota AKBP Rano Hadianto menyampaikan pihaknya tidak dapat memberikan keterangan terkait perkembangan penanganan kasus Vina dan Eki.
Rano hanya bisa menjawab bahwa sejak awal kasus ini mencuat langsung ditangani Polda Jawa Barat.
Update-nya oleh Polda. Kalau kemarin apa ada anggota yang ke sini itu, Pak? Dan Informasinya ada beberapa anggota Menyelidiki. Ada anggota yang ke sini.
Itu tentunya merupakan suatu proses tindak lanjut.
Artinya sekarang ditangani sama Ditangani oleh Polda Jabar. Polda.